Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pendidikan vokasi memiliki peran yang penting dalam menciptakan SDM unggul yang siap terjun ke dunia kerja.
Mendukung hal tersebut, Astra mendirikan kampus baru Astra Tech sebagai salah satu pendidikan vokasi di Delta Silicon Cikarang, Jabar, Senin siang.
Melalui Yayasan Astra Bina Ilmu atau YABI, PT Astra International Tbk meresmikan kampus vokasi, yakni Astratech.
Diharapkan dengan adanya kampus Astratech akan menjadi institusi pendidikan politeknik yang menghasilkan sumber daya manusia yang tidak hanya kompeten, terampil, dan juga unggul.
Peresmian kampus Astratek dihadiri oleh Deputi Bidang Koordinasi Peningkatan Kualitas Pendidikan dan Moderasi Beragama,
Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia.
Dan Kebudayaan Republik Indonesia, Profesor Warsito, dan Presiden Direktur Astra Djony Bunarto Tjondro, dan Direksi Astra serta Eksekutif Grup Astra.
Astra Tech didirikan pada 1995, semula bernama Akademi Teknik Federal dan kemudian berganti nama menjadi Politeknik Manufaktur Astra pada 2001.
Kemudian pada April 2021, resmi berganti nama menjadi Politeknik Astra dengan nama brand Astratech.
Astra Tech memiliki 6 program studi D3 dan 2 program studi D4.
Seluruh program studi tersebut dikembangkan sesuai dengan teknologi yang dibutuhkan industri.
Direktur Astra Hamdani Zulkarnain Salim di hadapan media menyampaikan.
Pendidikan sebagai sarana untuk menjembatani antara dunia kerja dengan dunia pendidikan.
Bagaimana bisa meningkatkan link and match antara dunia industri dan pendidikan.
Dan kami sama juga setelah berdiskusi dengan berbagai kalangan.
Salah satu aspek atau salah satu cara untuk memperbaiki link and match adalah melalui pendidikan terapan atau vokasi tadi.
Direktur Astra Tech Tony H. Silalahi mengatakan,
Kelebihan Astratech dibandingkan dengan kampus lain, di Astratech lebih mudah membangun jaringan.
Bagi mahasiswanya dengan dunia industri.
Ini menerapkan.
Kurikulum yang berorientasi.
Orientasi kepada industri.
Yang kita sebut dengan Astra Dual System.
Kurikulum dari Astra Dual System itu dibangun dengan penyelarasan kebutuhan industri Astra.
Yang kedua adalah didukung oleh ekosistem industri Astra.
Baik untuk pemagangan.
maupun untuk pendidikan
dan juga untuk pendidikan
Pengajar profesional.
Kampus Astratek berdiri di atas lahan seluas 5 hektar.
Dengan luas bangunan 22.451 meter persegi.
Kampus baru ini terdiri dari
yang dapat menampung dua mahasiswa dengan ruang workshop laboratorium dan ruang kelas
2.000 mahasiswa dengan ruang workshop, laboratorium, dan ruang kelas.
astra tech merupakan institusi pertama di asia yang menerapkan program sertifikasi german bachelor professional atau mester
Tech merupakan institusi pertama di Asia yang menerapkan program sertifikasi German Bachelor Professional.
Atau Meister?
Bidang otomotif sesuai standar sertifikasi Meister di Jerman.
Suatu skema pengembangan SDM yang menjadi salah satu kunci sukses daya saing industri Jerman.
Hingga kini, Astra Tech telah berhasil meluluskan 33 orang dengan gelar German Bachelor Professional bidang otomotif.
Hingga saat ini, Asatek telah meluluskan 4.057 ahli madya.
hingga saat ini astra tech telah meluluskan empat lima puluh tujuh ahli media

Yang disalurkan Astra melalui Yabi.
Dalam 5 tahun terakhir, rata-rata 50% dari lulusan Astratech.
Telah diserap Grup Astra dan selebihnya diserap oleh perusahaan di luar Grup Astra.